Beneran gak apa-apa perutnya?
Enggak, kalau memang kenapa-napa kita ke dokter aja.
Apa sih panik banget? Gak apa-apa kok.
Kamu takut banget aku kenapa-napa.
Aku pengen kamu ngelakuin sesuatu.
Yang buat aku.
Jangan sedih-sedih ya.
Kasian si balon biru.
Kalau kamu sedih terus.
Balon biru itu apa sih, Pa?
Balon biru itu.
Itu adiknya Rena.
Kan waktu itu kita pecahin balon.
Keluarnya warnanya biru.
Kasian banget adik aku.
Kamu sama Rena masuk dulu ya.
Saya udah coba tanya tanya Pak Sumarno.
Dia bilang memang.
Dapat lotre, Pak.
Dia gak kelihatan.
Kamu tanya ke dia langsung.
Kalau dia kenal sama Elsa?
Saya coba tanya ke Pak Sumarno.
Apa dia kenal sama Bu Elsa?
Dan dia langsung batuk batuk, Pak.
Tolong kamu cari tahu lebih dalam lagi ya.
Tapi nggak usah hari ini.
Supaya Sumarno nggak ketakutan.
Saya masih butuh Sumarno soalnya.
Supaya Sumarno betah di kantor saya.
Terima kasih, Ren.
Ini alamat rumah saya.
Hari ini kan saya harus ke rumah Om Nicholas.
Malam ini kamu mau ke rumahnya Pak Nikolas kan?
Kamu jangan terlambat.
Ya udah, cepetan dong.
Kamu jangan terlambat.
Mama tunggu di rumah.
Kita berangkat sama.
Ya, Mama tunggu ya.
Apa yang harus aku lakuin ya?
waktu lahirnya rina
Kamu.
Lagi ngapain? Ini, Mas.
Ini bisa jadi bukti yang kuat kan?
Coba saya tanyakan dengan pengacara.
Tolong kamu aturkan jadwal saya hari ini.
Dengan pengacara saya.
Kalau gitu saya atur sekarang.
Terima kasih, Vel.
Menelusuri kasus ini dari awal lagi.
Kita harus panggil Bu Andin.
Orang yang dihukum atas kasus ini.
4 tahun yang lalu.
Benar sekali, Pak.
Bu Andin masih punya fakta-fakta lain.
Yang belum kita ketahui.
Dan sebaiknya kita panggil Pak Aldebaran.
Karena penyelidikan.
Ini kita mulai lagi.
Atas bukti-bukti yang diberikan Pak Aldebaran kepada kita.
Segera tindak lanjutin.
Pak.
Ya.
Jadi gitu ceritanya, Ma.
Alhamdulillah Angga datangnya tepat waktu.
Jadi Nino.
Belum sempat untuk tes DNA bareng sama Reina.
Ya, Mama rasa Nino udah kehabisan cara.
Sampai dia nekat berbuat seperti itu.

Tapi cara itu salah, Ma.
Makanya tadi aku sama Andin pergi ke rumah Nino.
Kasih dia peringatan.
Ya lah.
Situasi ini emang berat buat kita semua.
Yang kita harus lakukan adalah.
Berdoa terus supaya kita bisa melalui ini.
Mama juga harus selalu jaga kesehatan.
Aku dan Mas Al pasti sangat sedih sekali.
Kalau mama sampai sakit.
Atau mama bisa kena trigger karena masalah ini.
Kamu gak usah khawatir.
Mama akan selalu sehat.
Karena ada kamu dan juga Al yang jagain.

Dan juga Reina, cucu oma yang selalu bikin oma.

Kamu juga harus jaga kesehatan ya.
Jangan mikirin mama terus.
Iya Vel, gimana?
Saya mau konfirmasi Pak Maulana bisa.
Hari ini jam 6 ya, Pak.
Oke, terima kasih banyak ya.
kita berangkat satu jam lagi ya
Ya udah.
Ke kamar dulu sebentar ya.
mau bahas soal hak asur rina

Keren banget sih kamu, Ren.
Kamu tuh ganteng.
Hah, seneng mama liatnya.
Aduh, siapa yang gak suka sama kamu, Ren?
Kita tuh cuma mau makan malam doang di rumah orang.
Masa sampai pakai baju kayak gini? Justru itu, Ren.
Kita itu kan diajak makan malamnya sama siapa?
Sama calon besan.
Jadi kita harus tampilnya sempurna. Ya.
Kita harus melakukan yang terbaik.
Aku nggak suka.
Kalau Om Baik bikin Mama nangis.
Kok om nangisin mama?
Aku gak mau ketemu sama Om.
Kamu masih mikirin soal Mbak Andin dan Reina ya?
Udah lah sayang.
Lupain soal Mbak Andin dan Reina.
Makan bareng sama mama yuk di luar.
Kamu deh yang pilihin.
Tempatnya di mana yang bagus ya.
Mau ya?
Kamu aja yang pergi sendiri.
kamu aja pergi sendiri
kamu aja pergi sendiri
kamu aja pergi sendiri
kamu kenapa begini sih
kamu kenapa begini sih
Kenapa terus-terusan mikirin Reina?
Jelas kan kalau Reina itu anak Roy. Al juga.
Udah ngasih tahu ke kamu kan.
dan paling akhir
Mbak Andin juga udah ngasih tahu kan.
Sekarang.
Sampai-sampai kamu bawa Reina ke lembaga tes DNA heksagonal.
Kamu mau di penjara?
Maunya kayak gitu?
Kenapa sih, No?
Kamu dengar baik-baik.
Ini semua terjadi.
Karena selama ini.
Aku sudah termakan sama omongan kamu, Elsa.
Kamu yang udah racunin pikiran aku selama ini.
Kamu yang bikin aku percaya kalau Andin.
Bersalah dan dipenjara.
Bahkan sampai aku menceraikan Andin.
Dan menikahi kamu, Elsa.
Dan sekarang apa?
Sekarang sudah terbukti.
Kalau bukan Roy.
Yang dibunuh sama Andi.
Aku benar-benar nyesal Elsa.
Kamu mikirin perasaan aku.
Selalu aku.
Selalu aku yang mikirin perasaan kamu.
Apa pernah kamu mikirin perasaan aku nih?
gila terus announcements muat vera yang dispositif
Aku.

Aku.
jadi baru aja dituguh di lemari

Semuanya.
Kamu yang bikin aku percaya kalau Andin.
Yang bersalah dan dipenjara.
Bahkan sampai aku menceraikan Andin.
Dan menikahi kamu, Elsa.
Mama udah di penjara.
Papa juga udah gak percaya lagi.
Dan sekarang Nino malah sibuk cari identitas Reina.
Hidupku udah bener-bener gak tenang.
Buat nafas lagi.
Ibu Rosa.
Help Kiki, Bu. Apa? Help kenapa? Ada apa?
Oh, ini, Bu.
Kan di kampus itu ada lomba English speech.
Terus habis itu kan Kiki ikutan, Bu, kemarin kirim video.
Ternyata Kiki masuk semifinal, Bu.
Terus udah gitu sekarang Kiki disuruh bikin video baru lagi.
Speech pakai bahasa Inggris.
Terus temanya disuruh cari sendiri.
Jadi kamu masuk lomba itu ya.
Oke, kamu ada ide apa untuk temanya?
Temanya itu ada kok, Bu.
Bagus sih temanya, tapi first of all kamu harus spelling yang benar dulu.
Human.
Oh ya, Bu, one more ya, Bu.
Rights, pakai S belakangnya. Coba one more time. Ya.
Nanti keluar dari sini 10 kali ya, ulangin terus.
Aduh Kiki, saya bangga sekali sama kamu.
Saya suka semangat kamu.
Kiki pinter bahasa Inggris.
Doain Kiki menang ya, Bu, ya.
Nanti kalau kamu menang, kita ditraktir ya.
Enak banget tempatnya, Ren. Asri, nyaman. Pasti tanah di sini harganya.
Mahal-mahal yo. Mah, kita datang ke sini itu buat makan malam.
Kok mama malah ngebahas harga tanah sih?
Ngomongnya jangan ke mana mana ya.
Kamu tuh gimana sih, Ren?
Mama maunya ya, kamu tuh ke mana-mana hubungannya sama Mbak Jen.
Udah, ayo kita masuk, gak enak.
Kita diskusi di sini berdua.
Selamat malam, Pak, Bu.
Selamat malam, Mbak.
Udah ditunggu untuk makan malam sama Pak Nicholas dan Non Jennifer.
Kalau gitu mari saya antar ke dalam.
Kok kamu gugup gitu sih?
Silakan Pak, Bu.
Terima kasih, Mbak. Sama-sama.
Selamat datang, Bu Mayang.
Kamu juga Randy, selamat datang di rumah saya.
Waduh, rumahnya Pak Nikolas ini ya asri, nyaman, enak sekali, Pak.
Tante bisa aja.
Terima kasih banyak, Bu Mayang.
Ayo, silahkan duduk.
Terima kasih Pak Nicholas, Mbak Jane.
Ini adalah hidangan spesial.
Buat tamu-tamu saya yang sangat istimewa malam ini.
Waduh, saya terharu sekali nih Pak Nicholas sama Mbak Jen.
Sudah menyiapkan semuanya untuk saya dan Randy.
Terima kasih ya Pak Niko, Mbak Jen.
Bu Mayang, justru ini sebuah kebahagiaan bagi saya untuk bisa melakukannya.
Buat Randy dan juga Bu Maya.
Aduh, saya udah pura-pura lupa.
Eh, malah mama yang ingetin.
Pak Niko, Mbak Jen.
Ini sebelum makan, Randy mau menyampaikan sesuatu untuk Mbak Jen.
Oh, silahkan silahkan, Bu.
Mama ini benar-benar ya.
Kamu mau sampein apa?
Silakan duduk.
namanya sesuatu yang punya overthrow

Istri saya.
orang orang pasti tau dong
Hak asuh anak kami. Itu akte lahir.
Saya diceraikan sama mantan suami saya.
Dengan secara sepihak.
Dan kondisi waktu saat itu saya sedang lagi hamil.
Dan dia tidak pernah mau mengakui anak itu anak dia.
Jadi saya mau tanya.
Apa bisa mantan suami saya tidak mendapatkan hak haknya?
Kepada anak saya.
Apa ayah kandung ini masih sering kontak dengan ibu?
Dia masih mau bertanggung jawab atau tidak?
Saya nggak mau.
Dan saya juga nggak mau kalau misalkan dia tahu anak itu anak dia.
karena dia sudah menyanyiakan anak itu

Andin pun sudah menjadi istri saya.
Saya yang menafkahi Andin dan anaknya.
Dari masih bayi.
Anaknya Andin ini saya yang besarkan.
Saya yang menafkahi juga.
Dan sekarang saya sudah menjadi orang tua angkat yang resmi.
Menurut Pak Maulana gimana?
Jadi dalam kasus ini,
Mantan suami ibu berhak tahu soal anak ini.
Kalau untuk hak asuh gimana?
Dia berhak untuk memperjuangkan soal anak ini.

Kemungkinan untuk
Nih.
kofil siap siap tangan
Udah ya.

gak usah taruh difikirin lagi ya
Saya pasti akan berusaha.
Menjaga supaya Nino.
Tidak merebut Reina.
Saya akan usahakan itu.
Kamu juga dengarkan tadi kata pengacara.
Di saat nanti semuanya udah pada tahu.
Ayah atau papa.
Kamu jangan sedih ya.
Kami semua gak maksa kok.
Semuanya pasti ada waktunya, Andin.
Semuanya udah punya waktunya masing-masing.
Sama seperti saya sekarang.
Sudah waktunya saya mencintai kamu.
Makan dulu aja.
Papanya Mbak Jen aja udah penasaran.
Jadi begini, Pak Niko.
Randy ini mau kasih sesuatu.
Sesuatu yang turun temurun.
Dari keluarga saya.
Randy ini anaknya memang pemalu.
Ya udah kalau gitu.
Mama aja yang ngasih sini.
Jadi begini loh, Mbak Jen.
Randy ini mau kasih cincin buat Mbak Jen.
Cincin yang istimewa.
Turun temurun dari keluarga kami.
Randy ini kan memang anaknya pemalu ya.
Jadi mungkin juga dia berpikir bahwa cincin ini tidak bagus.
Untuk Mbak Jen.
Karena Mbak Jen ini kan dari keluarga terpandang.
Jadi Randy ini.
Gak pede mau memberikan cincin ini, Bu.

Bagus sekali cincin itu.
Kelihatannya benar-benar klasik.
Kamu gak usah malu-malu lah, Ren.
Yang terpenting adalah untuk kebahagiaan anak saya.
Saya nggak lihat harganya kok.
Pak Niko ini orang yang luar biasa.
Saya kagum sekali loh sama Pak Nikolas.
Ya udah kalau gitu.
Ren, ayo ini pakaikan ke Mbak Jen.
Kamu tuh udah cakep, udah ganteng, pakai batik pula.
Udah diri, ayo cepetan.
Kamu berdiri ya? Kasihkan ke Mbak Jen tuh, pakaikan ini cincinnya. Ayo.
Biar mama yang pegang di sini, kamu ambil cincinnya.
Kasih tangan kamu.
Kok pakai kasih cincin sih?
Sandiwara saya dan Jenny.
Kenapa jadi kebablasan gini?
Masukin ke jarinya Mbak Jen.
Hah, gimana sih kamu?
Saya nggak salah, Ren.
Saya merestui hubungan kamu dengan putri saya.
Dan saya sekarang sudah gak sabar melihat kalian segera menikah.
Saya juga begitu, Pak Niko.
Ambil uang cash sudah.
Sekarang tinggal pulang.
Jadinya mau pesen apa, Mbak?
Nggak tahu saya mau pesen apa, Mbak, saya pusing.
Ini aja deh, air mineral aja ya.
Hormon endorfin dan bisa.
Gue tau lo lagi gak bahagia kan?
Semua orang ngeliat.
Dan bakal jadi heboh.
Eh, Mas Pur.
Tumben amat ini ada apaan ya?
Dari Kapolsek Praja.
Bapak Aldebaran Alfahri.
Sama Ibu Anindi Karisma Putri.
Yaudah, ini suratnya saya terima.
Nanti saya sampaikan.
Siap, Cang. Terima kasih, Cang ya.
Sama-sama, Mas Pur.
Ini barusan ada kiriman surat.
Terima kasih ya.
Tadi minta datang ke sana.
Mau dimintai keterangan soal kasus Roy.
Besok datang ya.
Dingin. Lu aja yang minum.
Kan lo yang pesen, bukan gue.
Rasanya nggak enak kan?
Sendirian, sedih, galau.
Gak punya siapa-siapa.
Makanya gue temenin lo di sini.
Kata siapa gue gak punya siapa-siapa?
Gue punya suami.
Gue punya keluarga.
Ya kalau misalnya punya orang buat cerita.
Terus lo ngapain malam-malam di sini sendirian?
Kenapa lo gak ngurusin suami lo di rumah sana?
Apa pun masalah lo yang terjadi hari ini.
Lo gak mau cerita ke Nino kan?
Dia nggak bisa jadi pendengar yang baik buat lo.
Dan yang lebih parahnya lagi.
Dia udah gak peduli sama lo.
Gue terluka, gue sakit, hidup gue hancur.
Lo seneng kan?
seneng kan lo

lo gak tau apa apa soal hidup gue
kasih tau gak
Mas.
Jangan temuin gue lagi.
Gue yakin masih ada kesempatan buat gue.
Nicholas, Mbak Jen.
Terima kasih atas jamuan makan malamnya.
Masakannya ini semuanya enak-enak loh.
Makasih banyak pujiannya, Bu Mayang.
Bagaimana kalau kita keliling lihat-lihat rumah saya?
Saya punya koleksi wayang yang bagus-bagus loh, Bu.
Bagus sekali itu, Pak.
Boleh, boleh, Pak.
Ren, ini kenapa jadi kayak gini sih?
Jadi rumit kan?
Saya juga bingung, Jen.
Tadi mama saya yang maksa.
Padahal saya juga gak mau.
Kayaknya kita jadi kejebak sama sandiwara kita sendiri.
Yaudah, gini aja deh.
Kita coba cari cara yang tepat dan waktu yang tepat.

Untuk bilang kalau kita itu udah putus.
Ini pasangan tidak mau dipisahkan.
Jadi mereka senangnya lihat pasangannya masing-masing gitu.
Bu Mayang benar juga.
Kayaknya mereka berdua lebih senang berduaan aja.
Kalau begitu biar Bu Mayang ya yang lihat-lihat koleksi saya.
Baik, baik, Pak.
Jadi makin-makin deh ini.
Ke dokter?
Kamu apa sih?
Masa papa langsung ke dokter?
Ke rumah sakit.
Mama aku di blacklist loh.
Karena nanti dibilang manja.
Cuma agak sedikit ketarik aja.
Karena narik selimut tadi.
Beneran gak apa-apa perutnya?
Enggak, kalau memang kenapa-napa kita ke dokter aja.
Apa sih panik banget?
Kamu takut banget aku kenapa-napa.
Aku pengen kamu ngelakuin sesuatu deh buat aku.
Katanya bayi itu udah bisa dengar suara kita loh.
Jadi kalau orang tuanya nyanyi, pasti dia seneng banget.
Emang ada cara lain, Din.
Yang lainnya.
Nanti kalau misalkan saya nyanyi, anak kita keganggu, pusing dengerin suara saya.
Ya walaupun suara kamu gak bagus, ya gak apa-apa, Mas.
Enggak ya, yang lain.
Allah, ini apa lagi? Salatullah salamu.
Yasin Habibillah. Tawas.
Suami yang baik.
Memberikan tiga hak istimewa.
Hak untuk dilindungi.
Hak untuk bahagia.
Hak untuk dimuliakan.
Dan kamu berikan semuanya untuk aku.
Terima kasih suamiku.